Terhitung pada 24
Juni 2020.

Terkonfirmasi positif COVID-19 di kota Surabaya.
Mencapai 4.878 kasus.
Dengan persentase angka kesembuhan mencapai 2,4%.
Yakni sebanyak 1.670 kasus.
Sementara angka kematian mencapai 0,84%.
Yakni sebanyak 362 kasus.
Pemerintah Kota Surabaya mengklaim
Sudah ada 5 kecamatan yang dinyatakan sebagai zona hijau.
Yakni Kecamatan Pakal.
Dengan konfirmasi positif 21 kasus.
Dinyatakan sembuh, 1 meninggal dunia.
Kecamatan Asemrowo sebanyak 83 kasus.
Dinyatakan sembuh, 4 meninggal dunia.
Sementara Kecamatan Tenggilis Mejoyo
Dinyatakan sembuh, 5 meninggal dunia.
Dan Kecamatan Krembangan 312 kasus.
Dengan 139 dinyatakan sembuh, 30 meninggal dunia.
Dan yang terakhir adalah Kecamatan Gayungan.
Saat ini saya sedang berada di Kecamatan Gayungan.
Dari 5 kecamatan yang dinyatakan sebagai zona hijau.
Oleh pemerintah Kota Surabaya.
Dinyatakan sembuh.

Dan 3 dinyatakan meninggal dunia.
Namun yang perlu diwaspadai,
Kecamatan Gayungan masih dikelilingi oleh
Kecamatan terdekat lainnya yang masih dalam zona merah.
Yakni Kecamatan Jambangan.
Serta berbatasan langsung dengan Kabupaten Sidoarjo.
Benarkah masifnya rapid test dan juga dibentuknya
Kampung Tangguh Wanijogo Surabaya.
Menjadi salah satu solusi untuk menekan angka COVID.

Menjadikan sejumlah kecamatan lainnya menjadi zona hijau.
Salah satunya ya dengan pencarian, tracing.
Terus kemudian penyelenggaraan rapid test.
Massal maupun swab, ya kan.
Nah, dari situ kan sehingga tahu penanganannya.
Apa yang harus dilakukan kepada yang pasien positif.
Tentunya dengan treatment-treatment yang telah dilakukan.
Itu yang salah satu yang pengaruh juga.
Ada juga bahwa di wilayah tersebut mulai menghijau.
Karena Pemkot ini membentuk Kampung Tangguh.
Jadi sudah sekitar 1.339 yang ada di Pemkot.
Di sana masyarakat diberikan pengetahuan-pengetahuan.
Dan dibentuk sebuah satgas.
Krembangan sempat jadi juara satu ya waktu itu awal-awal itu.
Kami coba menggandeng masyarakat.
Supaya mereka juga ikut merasa memiliki wilayahnya.
Jadi mereka ikut menjaga supaya wilayahnya ini.
Jangan sampai kalau ada kasus jangan sampai terlalu menyebar.
Jadi kemudian ada program Kampung Tangguh ini.
Akhirnya kami terfasilitasi.
Kemudian kami juga semakin memberikan pemantapan kepada warga.
Ini adalah salah satu potret Kampung Tangguh Wanijogo Surabaya.
Yang diinisiasi oleh warga dan difasilitasi oleh pemerintah Kota Surabaya.
Menjadi salah satu harapan besar untuk menambah zona-zona hijau.
Di 31 kecamatan di kota Surabaya.
Sinergi antara pemerintah dan warganya adalah upaya penting.
Yang ditempuh untuk memperlambat peningkatan kasus COVID-19 di Kota Surabaya.
Eka Rima, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.